Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri menangkap seorang pemuda di kawasan Madiun, Jawa Timur.
Yang diduga merupakan hacker Bjorka.
Pemuda berinisial MAH ini kini masih diperiksa oleh tim khusus.
Dan Kepala Divisi Humas Polri Irjen Pol Dede Prasetyo.
Menyatakan bahwa belum bisa memberikan keterangan yang lengkap kepada awak media.
Yang di Madiun sedang didalami terkait menyangkut masalah yang bersangkutan.
Ya, gitu. Semuanya masih bekerja.
Semuanya ini tim sus ini. Yang bersangkutan itu diduga peretas ya Pak ya?
Belum, ya belum disimpulkan seperti itu.
Karena masih didalami oleh tim sus. Ya.
Saya tidak berkompeten untuk menjelaskan sebelum tim sus nanti telah selesai bekerja.